Papa mau ngajak Reina naik pesawat ke luar negeri.
Oke, kalau begitu Rena sekarang pamit dulu sama ibu panti ya.
Ibu, aku mau naik pesawat dulu ya.
Ya sayang, kamu jangan nakal ya.
Nurut sama Papa Al.
Terima kasih ya sayang ya.
Terima kasih kamu udah milih Om.
Itu jadi papanya Reina.
Terima kasih sudah hadir.
Mari Pak, silakan Pak.
selamat ya pak
Terima kasih.
Bagus tempatnya, Pak.
Semoga restorannya itu sukses.
Mama di dalam lagi nyambut tamu yang lain.
Aku ke dalam dulu ya.
Tadi bilangnya sih mau datang.
Kemarin akhirnya Mama marahin Andin.
Mama kenapa dimarahin?
Ya kemarin dia tiba-tiba datang ke rumah.
Jadi ya udah mama marahin dia.
Udah Elsa, biarin.
Aja biar dia mikir.
Dia gak akan berani gangguin Nino lagi.
Ya juga sih, mah.
Tapi mama tenang aja ya.
Aku sama Nino udah ngobrol dari hati ke hati.
Dan dia juga udah janji sama aku.
Gak akan pedulin lagi Mbak Andin.
Tapi kamu harus tetap hati-hati sama Andin.
Mama bener-bener gak mau.
Apa yang terjadi sama mama dulu.
Itu terjadi sama kamu.
Openingnya. Aku jawab apa ini? Halo, Pak. Halo Andin, kamu di mana kalau belum datang? Nggak bisa, Pak. Ini kayaknya aku nggak bisa datang deh.
Soalnya aku juga lagi gak enak badan nih.
Aku udah mulai demam.
Kamu udah ke dokter belum?
Kalau Al nggak ada, Papa yang anterin kamu ke dokter.
Pa, udah Pa, gak apa-apa.
Mungkin aku cuma butuh istirahat aja.
Kan capek kan?
Al sekarang di mana?
Ada deket kamu nggak?
Mas Al udah berangkat kerja, Pa.
Kerjaan dia banyak.
Dan lagi pula aku rasa Mas Al juga nggak bisa datang.
Ya, kemarin Al memang bilang.
Dia nggak bisa datang ke sini.
Tapi papa memang berharap kamu bisa hadir ke sini, Nak.
Maafin aku, Pa.
Aku udah bohongin papa.
Ya udah gini deh.
Kamu istirahat aja.
Kamu cepat sembuh ya.
Ya Allah, semoga Andin cepat diberi kesembuhan.
Jadi datang Andi?
Tadi dia bilang dia nggak bisa datang.
Apa udah ke dokter?
Belum, belum ke dokter.
Dia tadi bilangnya cuma demam sih.
Tapi tetap aja papa jadi kepikiran.
Andin suka begitu soalnya.
Takut papanya khawatir soalnya.
Kenapa aku jadi mikirin Andin?
Andin kan sudah punya suami.
Aku harus lebih menjaga perasaannya Elsa.
Aku pergi sebentar ya.
Aku mau ke tempatnya Andin.
Ya, sebentar aja.
Ini kan acara kamu.
Yang bener dong.
Andin itu punya suami.
Suaminya bisa urus dia.
Suaminya bisa telepon ambulans.
Atau bisa nyediain helikopter kalau perlu.
Saat ini hak adopsi Rena.
Memang sudah jatuh ke tangan Bapak.
Tapi Bapak masih dalam pengawasan tim TIPPA.
Apa itu, Bu?
Pertimbangan perizinan pengangkatan anak.
Jadi selama 6 bulan ke depan.
Bapak masih akan tetap dalam pengawasan tim ini.
Jika terjadi hal-hal yang kurang berkenan.
Tim ini bisa saja membatalkan hak adopsi Bapak.
Jadi saya harap Bapak bisa menjaga baik-baik.
Kepercayaan dari kita semua.
Sekalian saya mau minta izin ke ibu.
Saya mau ngajak Rena ke luar negeri.
Kami mau jenguk mama saya di sana.
Boleh, Pak, silahkan.
Terima kasih banyak, Bu, ya.
Saya jamin Rena akan baik baik aja sama saya kok.
Ini mobilnya sudah datang.
Nanti Rena naik ini.
Gimana? Udah selesai?

Papa mau ngajak Reina naik pesawat ke luar negeri.
Oke, kalau begitu Rena sekarang pamit dulu sama ibu panti ya.
Ibu, aku mau naik pesawat dulu ya.
Ya sayang, kamu jangan nakal ya.
Nurut sama papa.
Oke.
saya mau naik pesawat dulu ya

Salim dulu sama ibu.
Saya permisi ya, Bu.
Ya, silahkan, Pak. Ayo.
Silahkan Tuan Putri.
Randy, tolong diurus mobil saya ya.
Soalnya nanti sore aku ada pemotretan.
Bisa nggak sebelum kalian pulang?
Kalian mampir dulu ke tempatnya Andin.
Papa masih khawatir.
Tadi kan Elsa bilang dia mau ada pemotretan.
Kok kamu malah minta ke tempatnya Andin sih?
Kalau papa bisa ke sana, papa ke sana juga.
Kan masih banyak tamu.
Sebentar aja bisa, Nino, Elsa?
Ya, aku terserah Elsa aja, Pak.
Nanti aku sekalian mampir ke sana.
Kalau gitu papa juga mau siapin makanan buat Andin ya.
Nanti kalian bawa.
Kamu tahu rumahnya Andin di mana?
Tahu kok, Pa.
Setahun yang lalu kan aku datang ke open house-nya Al.
Di komplek perumahan elit Pondok Pelita, Jalan Alamanda.
Lima. Udah, sebentar ya.
Papa siapin dulu.
Tadi papa udah.
Ah, ini dia.
Kasih Andin.
yaudah kok gitu kita pamit ya
selamat jalan ya
Sukses pemotretan ya.